Inilah antrean SPBU Pondok Kelapa, Kabupaten Bengkulu Tengah.
Terlihat ratusan truk masih menunggu untuk mendapatkan solar.
Bahkan sopir truk harus rela berhari-hari antre.
Seorang sopir truk mengaku telah antre selama 3 hari.
Karena cuma SPBU di Pondok Kelapa yang melayani pembelian solar pada siang hari.
Adapun SPBU di Kota Bengkulu hanya buka pada malam hari.
Khusus untuk pembelian solar, dan ini berdampak besarnya pengeluaran sopir truk.
Hal yang sama juga terjadi pada sopir truk lain yang mengaku kesulitan mendapat solar sejak sebulan terakhir.
Untuk mendapatkan solar pada siang atau sore hari, sopir pun harus rela antre sejak pagi.

Pihak SPBU Pondok Kelapa menyebut antrean terjadi karena pasokan terlambat datang.
sebelum pasukan terlambat datang penumpang yang berada di kota bengkulu berkata
16 ton dari Pertamina. Namun beberapa hari lalu pasokan sempat berkurang.
Menjadi 8 ton. Hal inilah yang membuat antrean terjadi. Meski demikian, mulai hari ini pasokan
Yang diterima SPBU itu kembali menjadi 16 ton sehari. Tidak ada, Pak, sebenarnya, cuman mungkin.
Karena seperti posisi sekarang mungkin agak terlambat datang aja, belum dikirim. Jadi mereka.
Sudah antri nunggu di luar sana kan. Sementara belum ada pembatasan dari pihak yang terkait.
Masih seperti biasa. Mohon kuota untuk Provinsi Bengkulu ditambah dari yang sudah ada sekarang.
Itu kurang lebih 111.000 kiloliter menjadi 143.000 kiloliter untuk satu tahun. Berapa kita?
punya penaman ini sekitar
Sekitar 29 kilo, 29 ribu.
Liter supaya cukup. Tapi belum disetujui ya? Belum. Surat dari Pak Gubernur itu sudah mereka terima dan mereka siap untuk dibahas. Siap. SPBU Pondok Kelapa biasa melayani truk-truk yang
Melintas di Jalan Lintas Barat Bengkulu. Selain truk ekspedisi, ratusan truk tersebut terdiri
Atas truk pengangkut batubara dan kelapa sawit. Heri Supandi, Bengkulu.